Tempat yang kayak gini yang gimana sih? Yang mungkin ngasih udara segar atau apa?
Ya menurut gue sih emang balik ke diri sendiri sih.
Secara offense mungkin dia belum terlalu ikut banyak andil ya kalau gue lihat ya.
Tapi nampaknya tekanan rupiah ini yang menjadi patokan dari BI sendiri.
Ini kan konsepnya kan tidak setiap hari belajar.